Rencana pemerintah untuk melakukan impor beras mendapat keluhan dari para petani di Maros, Sulawesi Selatan.
Para petani mengaku khawatir akan merugi karena harga jual gabah dipastikan anjlok jika impor beras dilakukan saat panen tiba.
Mereka berharap pemerintah membatalkan rencana impor beras itu agar harga tetap stabil.
Rencana impor beras yang akan dilakukan pemerintah pada akhir bulan ini membuat sejumlah petani di Maros, Sulawesi Selatan khawatir merugi.
Pasalnya, hampir setiap musim panen harga jual gabah kerap turun akibat banyaknya produksi gabah yang tidak mampu diserap oleh Bulog.
Terlebih, jika rencana impor beras yang akan dilakukan pemerintah benar dilakukan.
Hal itu semakin diperparah dengan naiknya ongkos produksi, mulai dari ongkos traktor, pupuk, hingga pestisida.
Belum lagi ancaman hama dan banjir yang membuat hasil produksi petani juga ikut menurun.
Menghindari kerugian lebih tinggi, para petani berencana mengurangi jumlah lahan garapan dan hanya menggarap sawah untuk kebutuhan sendiri saja.
Sementara itu beberapa petani mengaku pasrah dengan kebijakan pemerintah itu.
Pemerintah ke kita ini untuk petani mau untung.
Mau untung, Pak.
Ya, kalau tidak diuntung ya sedikit mami untuk dimakan itu dikerja.
Sebagai salah satu daerah lumbung padi di Sulawesi Selatan, Dinas Pertanian Kabupaten Maros berharap beras impor itu tidak masuk ke wilayah Maros karena akan membuat harga gabah turun.
Kita di skala Maros sih ya kita harapkan tidak usah.
Karena yang namanya Maros ini kan salah satu kabupaten selaku penyangga.
Di Sulawesi Selatan ya.
Saat ini harga jual gabah basah di Maros di tingkat petani mencapai Rp4.000 per kilogramnya.
Namun saat musim panen, harga ini biasanya turun hingga Rp3.000 per kilogramnya.
Dengan ongkos produksi yang tiap hektarnya mencapai 5 juta rupiah, keuntungan petani hanya berkisar 10 hingga 20% dari total ongkos produksi.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.